Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengadakan program Mudik Gratis 2019.
Seperti apa dan bagaimana cara pendaftarannya?
Pemerintah Provinsi Jawa Barat kembali mengadakan program mudik gratis.
Pada tahun ini sebanyak 90 unit bus disiapkan.
Untuk mengangkut warga yang ingin mengikuti program mudik gratis.
Di tahun ini Pemprov Jabar juga menambahkan moda transportasi baru.
Untuk mudik gratis, yaitu kereta api.
Sebanyak 300 tiket kereta api dari Bandung menuju Surabaya disiapkan.
Untuk mengangkut penumpang.
Pendaftaran sendiri dibuka sejak 20 Maret hingga 20 Mei 2020.
Adanya program mudik gratis ini disambut dengan antusias oleh masyarakat.
Tercatat sudah ada sekitar 1.000 orang pendaftar.
Untuk mudik gratis menggunakan bus gratis.
Sementara 300 tiket kereta api gratis dari Bandung menuju Surabaya sudah ludes.
Iya, baru pertama kali saya ikutan. Rencananya mau ke Solo. Mau ke Solo, berapa orang? Ya.
Ini tanggapannya ada program ini?
Menurut saya sih program ini bagus banget kan ya.
Apalagi apa ya buat kita gitu kan, buat lebih hemat ongkos.
Karena kan kalau misalnya ongkos biasa itu bisa sampai 600 lebih gitu buat dua orang.
Pulangnya saya sih berharapnya ada yang gratis lagi ya pulangnya.
Iya. Belum ada ya?
Baru pertama kali ini.
Ke mana, Pak?
Jurusan ke Solo.
Jadi cuma kadang-kadang sosialisasinya kurang begitu ini ya.
Saya juga baru tahu kemarin.
Koran. Berapa orang, Pak?
Untuk berapa orang?
Kalau untuk ke sininya udah dapat.
Udah dapat tiket ya.
Soalnya yang sananya yang susah.
Syarat pendaftaran pun cukup mudah.
Yaitu menyediakan fotokopi KTP, kartu keluarga, dan akte kelahiran jika membawa balita.
Serta fotokopi STNK dan SIM C jika membawa sepeda motor.
Kemudian mengisi formulir pendaftaran.
Dan mengisi kota asal keberangkatan dan tujuan akhir.
Pendaftaran harus dilakukan secara langsung di 4 lokasi yang telah ditunjuk.
Yaitu di kantor Dinas Perhubungan Jawa Barat, Dinas Perhubungan Kota Bekasi,
Dinas Perhubungan Kota Sukabumi, dan Dinas Perhubungan Kota Bogor.
Beberapa kota tujuan mudik gratis ini di antaranya Tasikmalaya, Purwokerto,
Tegal, Solo, Semarang, Yogyakarta, dan Surabaya.
Sepertinya harus cepat juga.
Saya sampaikan juga di sini.
Karena untuk tahun ini.
Memang ada pembedanya pemberangkatan melalui kereta.
Dan itu kuotanya hanya 300.
Dan ternyata untuk di hari ketiga ini juga sudah habis.
Karena kalau bus masih banyak.
Kita dari 25 yang berangkat dari Kota Bandung.
Itu baru kurang lebih 10 bis yang sudah habis ya.
Jadi masih 15.
Kemungkinannya ya kalau kita prediksinya.
Kalau hari ketiga saja sudah di atas 10 bis yang sudah habis ya.
Tiketnya atau pemberangkatannya.
Berarti kalau kita hitung 14 sampai 15 ya.
Ya, saya hitung kurang lebih 10 hari itu sudah habis.
Namun perlu diingat, program mudik gratis ini hanya menyediakan tiket pergi saja.
Jadi pemudik harus menyiapkan sendiri tiket untuk balik.
Ya, bagi Anda yang sudah mendaftar dan mengisi formulir pendaftaran.
Serta membawa kelengkapan seperti fotokopi KTP, fotokopi akte kelahiran.
Dan juga kartu keluarga.
Nanti akan Anda kembali lagi sambil membawa formulir pendaftaran ini.
Pada tanggal 21 Mei.
Sampai 25 Mei untuk ditukarkan pada masa daftar ulang.
Untuk mendapatkan tiket berangkat atau tiket mudik gratis ini.
Nantinya Anda akan berangkat pada tanggal 1 dan 2 Juni 2019 mendatang.
Franky Wijaya, Kahfi Jati, Bandung. Kalau motor cuma dari sini berarti Pak ya?